Dan berikut ini daftar perolehan medali sementara ajang SEA Games 2023 di Kamboja.
Berdasarkan situs resmi SEA Games Kamboja hingga pukul 5 pagi ini waktu Indonesia Barat,
Perolehan medali kontingen Indonesia sebanyak 42 emas, 34 perak, dan 58 perunggu.
Indonesia bertengger di posisi 4 klasemen sementara.
Tuan rumah Kamboja berada di peringkat kedua, sementara Vietnam memimpin perolehan medali dengan 58 emas, 57 perak, dan 72 perunggu.